Sejak penyebaran virus corona atau COVID-19 memasuki wilayah Indonesia,
Sejumlah kebijakan dan upaya penanganan dilakukan pemerintah untuk mengatasinya.
Meski demikian, Indonesia dianggap menjadi salah satu negara.
Dengan tingkat pengetesan COVID-19 terendah di dunia.
Berdasarkan data referensi statistik Worldometers per 8 April 2020.
Indonesia baru melakukan tes terhadap 14.354 warga.
Data itu menggambarkan bahwa hanya 52 orang yang menjalani tes corona.
Dari setiap 1 juta warga Indonesia.
Jumlah ini sangat timpang dengan total populasi penduduk Indonesia.
Yang mencapai 270 juta jiwa.
Sebagai perbandingan, Pakistan yang memiliki jumlah penduduk
Tidak jauh berbeda dengan Indonesia.
Telah melakukan tes corona terhadap
Juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID-19,
Ahmad Yurianto mengakui data tersebut.
Ia menyebut pemerintah Indonesia memang melakukan tes corona.
Secara terstruktur dan tidak masif.
Meski terus mendapat kritikan publik karena dianggap lambat.
Merespons penyebaran wabah corona.
Pemerintah telah mengeluarkan serangkaian kebijakan.
Demi merespons penyebaran corona di dalam negeri.
Antara lain menetapkan rumah sakit rujukan,
Membangun rumah sakit terintegrasi untuk pasien corona di Pulau Galang, Batam.
Serta menanggung biaya perawatan pasien corona.
Di rumah sakit non rujukan pemerintah.
Sejalan dengan itu, Kepala Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19.
Doni Monardo meminta masyarakat dan pemerintah bersatu padu.
Menurutnya cara ini merupakan solusi yang terbaik.
Dalam menghadapi pandemi corona.
Doni meminta semua pihak memahami persoalan.
Yang tengah dihadapi bangsa saat ini.
Terutama mengenai langkah-langkah antisipasif.
Dalam mencegah penyebaran virus corona.
Wabah coronavirus COVID-19 sudah menjadi pandemi.
Dan jumlah penyebarannya seluruh dunia juga semakin meningkat.
Termasuk di Indonesia.
Di mana jumlah kasus yang positif ya COVID-19 juga semakin meningkat dan angka kematiannya juga semakin meningkat.
Nah, untuk menangani itu semua ya, pemerintah membuat gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Nah, ini supaya penanganan ini bisa jauh lebih fokus, kita bisa berkolaborasi menghadapi dan memerangi wabah ini.
Untuk itu pemerintah menunjuk Kepala BNPB Pak Doni Monardo sebagai ketua dari gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Nah, Pak Doni, ini kan persamaan visi itu kan penting, apalagi kan Indonesia itu sangat luas ya, dan dengan jumlah populasinya tinggi dan kemampuan setiap daerah itu berbeda.
Saya ingin lebih tahu lagi mengenai mekanisme dan koordinasinya.
Mungkin satu wilayah taruhlah seperti Jakarta ini menganggap ini sudah tanggap darurat dan misalnya ingin membatasi lalu lintas.
Atau menerapkan social distancing, bahkan menutup itu wilayahnya.
Nah, ini bagaimana untuk menyamakan visi dalam kasus ini?
Tapi kan ada juga daerah yang mungkin merasa wah, belum banyak yang terpapar sehingga sense of urgency-nya kurang dan masih melakukan acara-acara keramaian.
Nah, ini bagaimana ya Pak Doni supaya semua itu memiliki sense of urgency yang sama dan langkahnya yang sama untuk memerangi wabah ini?
Memang yang pertama begini, belum semua pejabat itu paham tentang bahaya virus ini.
Sehingga masih banyak yang menganggap remeh.
Kita juga tidak bisa mengatakan apa namanya ya kurang peduli, tetapi makan ini masih baru.
Saya sendiri secara personal ya baru paham setelah saya ditugaskan Presiden untuk memulangkan WNI kita dari Wuhan.
Dari apa namanya.
Nah, dari situlah saya baru bisa memahami bahwa virus ini sesuatu penyakit yang unik gitu.
Nah, kalau selama ini kita kenal penyakit yang menular itu adalah melalui binatang atau lewat udara.
Nah, ini adalah penyakit yang ditimbulkan oleh manusia, penularannya.
Baik dengan melalui apa namanya droplet ya.
Kemudian juga mungkin juga bagian tertentu dari seseorang yang mungkin bersin, batuk, menutup mulut.
Lantas memegang sesuatu.
Kemudian bagian dari yang pernah dipegang itu dipegang lagi oleh orang lain.
Jadi makanya di sini harus ada semangat untuk tahu ya.
Jadi saya mungkin sedikit, mohon maaf ya.
Yang sering digunakan tentara.
Ya, kenali dirimu, kenali musuhmu.
Sekali kau apa, 1000 kali kau bertempur, 1000 kali kau akan menang.
Nah, di BNPB sendiri ada konsep yang menjadi rujukan kami.
Kenali ancamannya, siapkan strateginya.
Ketahui masalahnya, carikan solusinya.
Nah, kalau kita sudah tahu bagaimana ancaman atau bahayanya virus ini.
Maka kita nggak bisa anggap enteng. Ya.
Memang dalam beberapa negara kita lihat perbandingan.
Sebagian besar yang menjadi korban sakit dan meninggal itu kan yang rata-rata di usianya di atas 60 tahun ya.
Ya, rentan lah.
Tetapi kenyataannya tidak seperti yang terjadi di tidak semua negara seperti itu.
Di negara kita pun kalau kita lihat perbandingan usia yang terpapar.
maka perbandingan kita yang terpapar
Maka perbandingannya tidak seperti negara lain di mana mayoritaslah orang usia tua.
Oleh karenanya perlu strategi sekarang ini ya untuk melihat dan belajar dari banyak negara.
Yang pertama adalah kita harus bisa melakukan isolasi atau karantina secara personal.
Kepada mereka yang usianya di atas 60 tahun.
Untuk sesegera mungkin mencari tempat yang relatif aman. Ya.
Kemudian yang kedua adalah mereka yang secara fisik kesehatannya tidak begitu bagus.
Mungkin punya penyakit bawaan.
Contoh diabetes, ya, kemudian ginjal atau jantung. Ya.
Kemudian yang ketiga, warga negara kita, masyarakat kita yang secara fisik sehat.
Usianya juga masih muda, tetapi mungkin imunitasnya rendah.
dan kemudian yang ketiga warga negara kita masyarakat kita yang secara fisik sehat

Nah, tiga kategori ini berpeluang terpapar.
Nah, apakah orang yang sudah diketahui sakit?
Kalau orang yang sudah diketahui sakit dibawa ke rumah sakit.
Kita bisa mengambil langkah untuk menghindarinya.
Jangan mendekati orang yang sakit.
Menyulitkan ini adalah mereka yang secara fisik sehat.
Tetapi sudah membawa bibit penyakit, sudah menjadi carrier.
Nah, mereka ini sampai sekarang kita nggak tahu.
Siapa saja orangnya, di mana mereka berada.
Ya, karena tidak ada gejalanya.
Tidak ada gejala.
Anggap saja mungkin banyak yang sudah demikian ya.
Bisa menularkan tapi tanpa gejala dan tidak tahu bahwa bisa menularkan.
Nah, inilah yang saya katakan.
Kelompok-kelompok orang yang tanpa gejala ini.
Atau orang yang sudah terpapar punya gejala sangat ringan.
Yang beresiko sangat tinggi kepada tiga kelompok tadi.
Usia lanjut, punya penyakit bawaan.
Dan orang yang walaupun masih muda, tetapi daya tahan tubuhnya kurang.
Nah, apa yang terjadi?
Yang terjadi adalah orang usia lanjut yang dan punya penyakit bawaan.
Dengan mudah akan terpapar.
Rata-rata kasusnya terjadi di mana?
Ya di tempat umum.
Makanya keramaian, kerumunan itu harus dikurangi.
Di keramaian, ya di rumah ibadah sudah terbukti ya.
Di apa namanya area publik, ya, termasuk di transportasi umum.
Tujuan tujuan wisata dan juga.
Nah, ketika kelompok-kelompok yang tadi yang rentan itu ya terpapar.
Lantas mereka sakit, ya mungkin inilah yang sulit untuk ditangani.
Dengan baik karena banyak.
Banyak rumah sakit kita yang fasilitas medisnya sangat sangat terbatas.
Oleh karenanya kami, kita semua ya harus bisa meningkatkan disiplin pribadi.
Dan harus meningkatkan kesadaran kolektif untuk meningkatkan disiplin.
Kalau imbauan disiplin itu ya.
Mungkin lebih efektif kalau ada sanksinya atau ada inilah istilahnya yang memaksa.
Ya, apalagi Indonesia ini kan begitu begitu luas.
Dan mungkin dari segi pemahamannya dan kesadarannya juga kan berbeda-beda.
Walaupun ini merupakan ancaman non militer. Saat berada di luar rumah, Anda telah menyentuh banyak hal dan berpotensi terpapar apa pun yang tak kasat mata. Sehingga Anda tidak boleh abai untuk menjaga kebersihan.
Dan kertas lainnya yang bisa dibuang. Masuk rumah dengan kaki telanjang, lalu cuci tangan dengan baik dan benar menggunakan sabun antiseptik dan air mengalir. Kemudian masuk kamar, buka pakaian, dan tempatkan pada keranjang pakaian kotor atau mesin cuci. Jangan sentuh apa pun, segera mandi, barulah menyapa keluarga. Protokol ini penting dilakukan untuk mencegah penyebaran COVID-19 pada diri sendiri maupun keluarga yang menunggu di rumah.
Kita mau berinteraksi dengan keluarga tentunya akan lebih merasa bebas, lebih nyaman.
Beda kalau kondisi tangan, katakanlah antara tangan kanan dengan tangan kiri.
Satu dibersihkan, satu enggak.
Ini pasti secara psikologis saya merasa harus menjaga tangan kiri.
Seumpama tangan kiri saya belum dibersihkan.
Sehingga pastinya akan membawa rasa nyaman, leluasa untuk bisa berkumpul sama keluarga.
Tak hanya itu, menjaga kebersihan rumah juga perlu dilakukan secara berkala.
Seperti membersihkan benda-benda yang sering dipegang.
Kanza Tamarindora, Didin Iswandani, Surabaya.
Nah, ini saya tertarik dengan apa tadi Pak Doni katakan.
Ini ancaman non militer tapi strateginya mau tidak mau kan harus seperti militer lah istilahnya.
Aspek kepatuhannya ini kan di sini harus diterapkan, Pak Doni.
Bagaimana cara caranya? Apalagi kan masyarakat kita ya istilahnya kita negara demokrasi.
Mungkin kesadarannya bisa saja kurang, tidak disiplin dan lain sebagainya.
bagaimana cara caranya apalagi kan masyarakat kita istilahnya kita negara demokrasi
Siapa siapa saja yang bisa memastikan semua ini dipatuhi.
Social distancing dan juga menjaga jarak dan lain sebagainya.
Supaya ini bukan sifatnya hanya imbauan, tapi memang keharusan yang kita lakukan.
Program sosialisasi menjadi kunci utama.
Salah satu yang memegang peran sangat penting dan sangat strategis adalah media.
Ketika media bisa menyampaikan pesan yang tepat kepada publik.
Maka akan sangat membantu.
Istilah social distancing ini harus menggunakan istilah rakyat.
Supaya mudah dipahami.
Kalau presiden bicara social distancing dan para pejabat di daerah juga tidak bisa menjelaskan.
Secara benar dengan kata-kata yang tepat, kalau perlu menggunakan bahasa daerah.
Ya rakyat nggak ngerti.
Jangankan apa namanya rakyat di bawah, sesama kelompok pejabat juga.
Masih banyak yang ya mohon maaf kurang begitu memahami.
Jadi bahasa-bahasa inilah yang kemarin kami bahas harus menggunakan bahasa rakyat.
Supaya rakyat itu paham, rakyat tahu.
Jadi menerjemahkan social distancing ini ya harus betul-betul masuk kepada suasana kebatinan.
Kita perlu mengedepankan juga aspek psikologis, aspek sosiologis.
Menggunakan kata yang tepat.
Jangan berdempetan, jangan berdekatan, jangan berkerumun, jangan berkumpul.
Mungkin kata-kata ini yang harusnya diterjemahkan di semua daerah.
Mungkin dengan bahasa daerah juga yang akhirnya bisa dipahami.
Kemudian masalah disiplin ini menjadi kunci utama.
Ketika pemerintah, Bapak Presiden telah memberikan kesempatan.
Memberikan arahan belajar dari rumah, ya, bekerja dari rumah, beribadah dari rumah.
Ternyata banyak yang memanfaatkannya untuk liburan. Ya.
Salah satu faktor yang membuat kenapa masyarakat akhirnya jadi libur.
Antara lain ya itu ada running text di hampir semua televisi.
Yang mengatakan pemerintah memberikan liburan kepada rakyat.
Padahal ini kan bukan liburan.
Bekerja dari rumah, belajar dari rumah, beribadah di rumah, bukan liburan.
Sehingga banyak orang yang memanfaatkan belajar, bekerja, beribadah di rumah itu.
Akhirnya ke tempat-tempat rekreasi, ke tempat-tempat hiburan.
Padahal ketika ada satu orang saja yang terpapar.
Satu orang ini.
Bukan hanya bisa menularkan cuma 2-3 orang.
Bisa belasan bahkan puluhan orang bisa terpapar karena dia sendiri tidak tahu.
Nah, betapa bahayanya ada seseorang yang sudah sebagai carrier.
Lantas berada di tempat ibadah, ya, berada di tempat publik.
Dan dia telah menulari orang di sekitarnya.
Bukan berarti kita sangat takut, tidak juga.
Menjadi panik, jangan juga.
Artinya kalau kita paham, kita mengenali ya tentang bagaimana proses virus ini menulari kita.
Kuncinya agar kita selamat cuma satu sekarang ini, disiplin.
Kalau kita tidak disiplin, maka korban pasti akan bertambah.
Dan yang mungkin mengalami kematian pun akan semakin besar.
Jadi sekali lagi mari kita.
Tingkatkan kesadaran kolektif, meningkatkan kemampuan kita untuk menyampaikan pesan kepada publik.
Patuhlah, patuhlah, patuhlah.
Nah, biasanya kalau imbauan disiplin itu ya mungkin lebih efektif kalau ada sanksinya.
Atau ada inilah istilahnya yang memaksa.
Ya, apalagi Indonesia ini kan begitu begitu luas.
Dan mungkin dari segi pemahamannya dan kesadarannya juga kan berbeda-beda.
Walaupun ini merupakan ancaman non militer.
Ini siapa siapa kira kira yang bisa dikerahkan gitu untuk memberikan kedisiplinan ini, Pak Doni?
Dari level mungkin RT atau sampai ke level pusat.
Dan bahkan mungkin di sini aparat juga.
Karena kuncinya ini memang disiplin ya.
Kalau kita tidak disiplin ya pasti wabahnya akan menyebar jauh lebih cepat.
Ya, semua komponen bangsa harus bersatu padu.
Makanya dalam konsep gugus tugas ini.
Saya membuat sebuah organisasi.
Di mana organisasi ini nanti akan menampung para ulama.
Budayawan, ya, kemudian tokoh-tokoh apakah dari kalangan pemuda dan sebagainya.
Kemudian juga pakar di bidang sosiologi.
Bidang budayawan ya, termasuk juga di bidang mungkin.
Apalagi yang lain diperlukan.
Sehingga para pengambil ya, termasuk LSM juga.
Ormas-ormas. Ini harus ada mereka ya.
Termasuk juga kawan-kawan media harus dilibatkan dalam kelompok ini ya.
Katakanlah seperti tim pakar begitu.
Mereka ini dianjurkan untuk memberikan masukan kepada pemerintah daerah.
Nah, gugus tugas ini sesuai dengan Kepres.
Provinsi itu kepala gugus tugasnya adalah.
Mereka dibantu oleh Pangdam dan dibantu oleh Kapolda.
Kalau ada provinsi yang tidak ada Kodamnya di situ.
Akan dibantu oleh Danrem ya.
Kemudian di tingkat kabupaten kota.
Itu ada Kapolres dan juga Dandim.
Artinya setelah status darurat ini ditetapkan oleh pemerintah daerah.
Maka secara otomatis unsur TNI, unsur Polri.
Unsur pusat yang ada di daerah.
Itu menjadi di bawah kendalinya gubernur.
Gubernur ini sebagai komandan. Ya.
Dengan demikian diharapkan gubernur ini memiliki sebuah kekuatan yang lebih besar.
Untuk mengatur segala hal yang berhubungan dengan.
Apakah itu pencegahan maupun penanganan.
Termasuk juga dengan penegakan hukum.
Jadi tidak boleh lagi ada keraguan-keraguan.
Setelah kita melihat seperti sekarang ini.
Di negara kita dan juga di banyak negara.
Tidak ada negara di mana pun juga yang sangat siap menghadapi bencana seperti ini.
Sampai angka kematiannya dan angka.
Angka kematian juga sangat tinggi.
Itali saja per hari ini sudah mencapai berapa?
Capai luar biasa.
Jadi sekali lagi jangan anggap enteng.
Ini harus kita hadapi bersama.
Nah, kemudian struktur.
Yang ada di pusat dengan daerah.
Ini harus punya komunikasi yang baik.
Beberapa pejabat daerah sudah sering intens berkomunikasi.
Ketika nanti keputusan diambil.
Jangan sampai keputusan dari daerah ini bertentangan dengan kebijakan pusat.
Contohnya apa yang bisa
Contoh misalnya, ada larangan ya untuk lockdown.
Orang tidak boleh keluar dari wilayah tersebut.
Dan orang lain dari luar tidak boleh masuk.
Padahal supply ya untuk logistik.
Itu kan tidak mungkin diatasi, ditangani oleh satu daerah saja.
Nah, yang ini harus kita jaga.
Inilah kewajiban kami untuk menyampaikan kepada daerah.
Ketentuan yang dibuat jangan sampai nanti menabrak kepentingan daerah lain.
Termasuk bertentangan dengan keputusan dari pemerintah pusat.
Pak Doni, tadi saya tertarik ya.
Yang rentan itu mau tidak mau kan harus diselamatkan, dipisahkan.
Tadi disebut mungkin kalau orang yang rumahnya kecil tidak memadai.
Nah, apa yang perlu dilakukan untuk membantu?
Apalagi orang kan tingkat ekonominya kan berbeda beda.
Ini apa yang strateginya supaya yang sehat itu tetap sehat.
Tapi yang punya potensi untuk tidak sehat juga diselamatkan.
Silent carrier merupakan istilah pembawa COVID.
Yang tidak menunjukkan gejala apa pun.
Namun buruknya bisa menularkan virus tersebut ke orang lain.
Dan jika sampai ke orang lain, belum tentu reaksi tubuh sama dengan halnya sang pembawa.
Sejumlah negara menunjukkan ada sejumlah anak muda yang terinfeksi virus corona.
Bahkan di Inggris, remaja berusia 18 tahun meninggal akibat positif COVID-19.
Di Indonesia, dua artis yang berusia muda dan juga dikenal memiliki hobi berolahraga juga terinfeksi virus corona.
Menurut Wakil Kepala Bidang Penelitian Fundamental Lembaga Biologi Molekuler Eijkman, Herawati Sudoyo,
Respon tubuh yang dialami oleh seseorang yang silent carrier akan berbeda.
Dengan gejala umum pada orang yang terinfeksi virus corona.
Namun, resikonya menjadi berbahaya karena berpeluang menjadi pusat penyebaran ke publik.
Ciri untuk seseorang menderita penyakit itu kan adalah gejala klinik.
Jadi mereka itu mungkin gejalanya
Ringan dalam arti seperti flu biasa.
Mereka-mereka yang tidak memiliki gejala ternyata juga bereaksi positif terhadap adanya virus corona ini.
Jadi kan berarti bahwa mereka itu kalau kelihatannya memiliki imunitas yang besar sehingga dia itu tidak jatuh dalam sakit tadi.
Nah, kalau kita lihat ya, jadi dari unsur penyebaran penyakit, justru ini yang jauh lebih berbahaya.
Selain gejala flu ringan, asomnia atau kehilangan indera penciuman bisa menjadi salah satu ciri COVID-19 bagi para silent carrier.
Lantaran virus ini masuk dengan mudah melalui area wajah, di mana area ini memiliki tempat yang lembab yang disukai oleh virus corona.
Namun, seseorang yang mengalami asomnia belum bisa dikatakan positif.
COVID-19 sebelum melakukan dan menerima hasil tes swab dari rumah sakit.
Tak hanya usia dan imunitas, penyertaan penyakit lain merupakan tiga faktor utama yang menentukan kestabilan kondisi pasien dari COVID-19.
gejala flu pada awal. Namun pada mereka dengan imunitas yang baik, ya, dia hanya terhenti sampai situ aja.
Nggak ada bersih, nggak ada batuk, ya kan?
Nggak ada sakit tenggorokan.
Jadi memang pada kasus coronavirus itu memang ada tiga faktor yang paling utama, yaitu age, usia, imunitas, dan komorbiditas.
Komorbid artinya penyerta penyakit lainnya.
Lantas, apa yang bisa dilakukan oleh anak muda untuk menekan laju sebaran COVID-19?
Yang pertama ialah untuk physical distancing.
Dan yang kedua, tetap berada di dalam rumah, baik itu kondisinya belajar atau bekerja.
Dan yang terakhir, menjaga imunitas tubuh dengan mengkonsumsi makanan-makanan yang bergizi dan yang paling penting tidak stres dan tetap bahagia.
Doni, tadi saya tertarik ya, yang rentan itu mau tidak mau kan harus diselamatkan, dipisahkan.
Tadi disebut mungkin kalau orang yang rumahnya kecil tidak memadai.
Nah, apa yang perlu dilakukan untuk membantu?
Apalagi orang kan tingkat ekonominya kan berbeda beda.
Ini apa yang strateginya supaya yang sehat itu tetap sehat, tapi yang punya potensi untuk tidak sehat juga diselamatkan?
Sekali lagi adalah kebersamaan.
Tanpa kebersamaan dari seluruh komponen yang ada di daerah, maka sulit bagi kita.
Di samping penduduk kita sangat padat di Pulau Jawa ini, kemudian juga apa namanya, tidak semua orang yang punya kualitas hidup yang baik.
Dan kita harus bergotong royong.
Mereka yang punya lebih harus membantu yang kurang.
Mereka yang punya fasilitas seperti mungkin kantor, ya.
Atau mungkin apa.
Saja yang mereka miliki yang bisa membuat kelompok yang sangat rentan ini itu bisa diselamatkan dulu.
Contoh misalnya, ada satu, katakanlah si A misalnya.
Dia punya satu hotel.
Nah, dia bisa tawarkan kelompok usia sekian tahun yang ada di daerah saya, jangan lagi tinggal di rumah, saya bantu.
Saya mengajak beberapa kawan-kawan saya yang lain untuk mengurus mereka.
Nah, artinya apa?
Ini secara tidak langsung sudah bisa menyelamatkan sekian nyawa.
Demikian juga perlu ada suatu gerakan, ya.
Di mana kelompok masyarakat yang rentan ini dibantu oleh yang punya kemampuan.
Nah, hari ini saya sedang menyusun sebuah tim relawan.
Di mana tim relawan ini akan bekerja untuk tiga bagian, tiga sasaran.
Sasaran pertama adalah para dokter, kemudian tenaga medis, perawat, kemudian pegawai rumah sakit, termasuk supir ambulans.
Yang mana kita dorong untuk supaya mereka ini tiap hari dapat telur, dapat vitamin, dapat susu, apa sajalah.
Beberapa pengusaha sudah menyampaikan kepada saya, Pak Doni, kami siap bantu.
Tetapi apakah ini saja cukup?
Tentu belum tentu ya.
Mana rumah sakit-rumah sakit yang ada, kita bisa cari informasi berapa banyak dokternya, berapa banyak perawatnya, berapa banyak pegawainya.
Ini yang kita support ya.
Apakah dengan makanan apa saja.
Yang penting mereka perutnya ketika bekerja tidak boleh kosong.
Vitaminnya harus cukup.
Kemudian waktu istirahat mereka juga harus ada.
Kalau mereka kelelahan, justru.
Mereka ini seperti prajurit.
Ya, seperti prajurit dalam menghadapi peperangan.
karena mereka adalah orang terdepan
Dan banyak juga sekarang yang sudah tumbang ya dan positif.
Nah, saya senang ada beberapa pengusaha yang sudah menyiapkan fasilitas mereka.
Ya, untuk dokter, tenaga medis, ya, itu tidak perlu pulang ke rumahnya.
Mereka bisa beristirahat di sebuah hotel dan dilayani sebagaimana tamu hotel bintang 5.
Dan ini akan bisa meningkatkan semangat.
Dari seluruh tenaga medis.
Bahwa dia bekerja keras, dia berjuang.
Tetapi ada saudara-saudara yang lain yang membantu mereka. Begitu.
Ini pendapat pribadi.
Kalau tidak merasa sakit, tidak perlu konsultasi.
Yakinlah dengan kesehatan sendiri.
Menurut saya, dokter terbaik itu bukan orang lain, bukan dokter.
Dokter terbaiklah diri sendiri.
nah tolong bahas disini
aku verdey temer yang suka lute
masalahnya nanti persecuki setiap orang
Di
nah siapa merasa sangat ter interesting

Memiliki riwayat kontak dengan pasien dalam pengawasan.
Dan yang kedua, memiliki riwayat kontak dengan pasien yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Dan yang ketiga, orang dalam pemantauan atau ODP.
Umumnya, tes ini dilakukan berdasarkan antibodi manusia.
Dengan menggunakan pengambilan darah sebagai sampelnya.
Karena ketika sampel darah masuk,
Imunoglobulin G dan imunoglobulin M akan bereaksi.
Namun hasil tes ini tidak bisa menjadi acuan.
Jika seseorang yang punya riwayat kontak tersebut di bawah masa inkubasi atau di bawah 14 hari.
Hasil dari tes ini hanya menunjukkan dua hasil.
Yakni positif dan negatif.
Namun, menurut Wakil Kepala Bidang Penelitian Fundamental Lembaga Biologi Molekuler Eijkman Herawati Sudoyo,
Diagnosa kondisi positif dari rapid test ini bisa diinterpretasikan positif COVID-19.
Atau terinfeksi virus lainnya.
Sehingga tes ini tidak bisa dilakukan sembarangan.
Memang mungkin pernah terpapar oleh virus corona.
Tapi bisa juga dia bereaksi silang dengan virus-virus lain sehingga positif.
Nah, seperti kasus seperti ini, di mana mungkin kita tidak yakin.
Kita harus lanjutkan dengan tes molekuler.
Sama halnya jika seseorang didapati negatif.
Berdasarkan hasil tes ini,
Bukan berarti orang tersebut kebal akan virus corona.
Dengan pemaknaan hasil tes yang berpotensi multitafsir,
Maka seseorang yang dinyatakan positif dari tes ini.
Dianjurkan untuk tetap melakukan pemeriksaan tes swab di rumah sakit.
Proses tes yang cepat dan murah menjadi pertimbangan pemilihan penggunaan tes ini.
Namun, masih disarankan untuk dilengkapi dengan tes molekuler agar keakuratannya bisa teruji.
Dengan adanya keterbatasan dan prioritas golongan untuk mengikuti rapid test ini,
Maka seseorang tetap dihimbau untuk tetap dalam rumah.
Baik itu untuk bekerja atau belajar dan menjaga imunitas tubuh.
Noras Pasya, Fikri Adin, Jakarta.
Kalau prioritas penanganan dan pengobatan itu sendiri.
Kita kan tahu bahwa ya jumlah rumah sakit juga terbatas.
Karena ya rumah sakit kan juga masih harus menangani orang yang sakit.
Penyakit lain kan, bukan saja hanya COVID-19 ini.
Jumlah dokter, perawat, dan lain sebagainya, semua itu terbatas.
Ini kan harus ada prioritas.
Siapa yang perlu diobati dan juga mungkin apalagi orang mungkin cemas ya sekarang semuanya ingin dites gitu.
Ingin diperiksa dan lain sebagainya.
Nah, ini kan yang bisa membuat pelayanan kesehatan kita sangat kewalahan.
Yang pertama pesan saya, jangan cemas dan panik.
Karena kalau cemas dan panik itu bisa menurunkan imunitas tubuh.
Dan kalau imunitas tubuh kita kurang,
Kita bisa terpapar.
Kemudian mereka yang tidak menunjukkan gejala sama sekali.
Tetapi sudah dites positif, sebaiknya mengkarantina diri.
Di rumah sendiri.
Jadi ini akan sangat membantu.
Kalau semua sudah tahu, oh saya terpapar nih, saya positif.
Jangan panik, jangan stres, jangan tegang karena akan menurunkan imunitas.
Dan ini bisa diatasi.
Ya, caranya bagaimana?
Meningkatkan imunitas tubuh kita.
Nanti tubuh kita akan berproses sendiri sesuai dengan apa yang ya mungkin kalau kita baca di banyak berita.
Kita bisa makan makanan yang berkualitas, ya, kemudian minum susu, makan telur, vitamin.
Kemudian imunitas kita.
Menjadi bagus.
Setelah sekian minggu dites negatif.
Artinya virus ini memang berbahaya, bisa menimbulkan kematian.
Tetapi kalau kita tahu caranya, kita juga bisa sembuh tanpa obat.
Walaupun sekarang banyak pihak yang mengatakan hasil riset ya menyampaikan efektif obat ini dan sebagainya.
Tapi kan ini belum final.
Perlu ada suatu apa namanya.
Namun ya kita harus menggunakan sebuah apa namanya ya istilah lama ya.
Kalau tidak ada rotan, akar pun jadi.
Kita juga meniru dari beberapa negara.
Tidak ada salah.
Tidak ada salahnya untuk digunakan.
Dengan catatan harus dari dokter.
Contoh, Bapak Presiden telah memberikan penjelasan.
Salah satu obat yang berhasil adalah chloroquine. Chloroquine, ya, obat kina.
Obat kina. Nah.
Banyak prajurit TNI dan juga Polri kalau bertugas ke beberapa daerah konflik itu.
Sebelum mereka berangkat itu mereka pasti minum kloroquine.
Dan kloroquine di Indonesia sangat banyak.
Jadi yang tidak sakit jangan minum kloroquine. Ya.
Dan yang minum kloroquine pun harus orang yang sakit berdasarkan resep dokter.
Supaya kloroquine yang ada ini efektif untuk membantu mengobati.
Yang sedang sakit.
Kemudian juga Avigan yang dari Jepang.
Baru sampel yang dibawa oleh Menteri BUMN ya.
Mereka-mereka inilah yang kita harapkan bisa mengurangi atau bisa mengatasinya sendiri.
Sehingga tidak perlu dibawa ke rumah sakit.
Kemudian mereka yang secara fisik itu sudah terpapar.
Tetapi gejalanya ringan.
Dan ini pun tidak harus dibawa ke rumah sakit.
Karena kalau semuanya harus masuk rumah sakit, nggak cukup itu rumah sakit.
Saya bertemu dengan salah satu pengelola rumah sakit swasta.
Dia katakan mereka pun datang ke tempat saya, tidak mungkin saya tempatkan mereka di ruang isolasi.
Karena mereka ini cukup ditempatkan di perawatan umum saja.
Saya pikir, wah kalau begini semuanya dipahami.
Artinya kan di daerah-daerah.
Siapkan saja hotel, penginapan.
Ya, yang penting ada support logistik.
Dan mereka yang bekerja itu memiliki proteksi diri yang bagus.
Pakai baju APD, pakai masker dan sebagainya.
Untuk melayani saudara-saudara kita yang statusnya kurang sehat, udah terpapar ini.
Dan kalau ini bisa diselenggarakan dengan baik.
Rumah sakit itu hanya
Untuk mereka yang kondisinya sudah serius atau kritis.
Jadi rumah sakit kita bisa apa namanya bisa lebih efisien.
Tapi kalau semuanya dibawa ke rumah sakit,
Kasihan yang mengantar ke rumah sakit.
Yang tadinya belum terpapar masuk rumah sakit bisa jadi terpapar.
Nah, metode seperti ini harus disampaikan ke publik, harus diketahui.
Kalau orang tidak ada gejala.
Ya, nggak perlu tes.
Saya terus terang aja.
Saya sering ketemu orang, tapi saya tidak merasa apa-apa.
Kalau saya tes ke rumah sakit, tadinya saya sehat.
Jadi ini pun harus dipahami.
Tapi setahu Pak Doni, kapan harus memang ke rumah sakit ini?
Dengan konsultasi dengan dokter dokter itu.
Yang memang harus ditangani oleh.
Ini pendapat pribadi.
Pendapat pribadi, pendapat personal.
Kalau tidak merasa sakit, tidak perlu konsultasi.
Yakinlah dengan kesehatan sendiri.
Menurut saya, dokter terbaik itu bukan orang lain, bukan dokter.
Dokter terbaiklah diri sendiri.
Jadi saya ulangi lagi, dokter terbaik untuk kita semua adalah diri sendiri.
Kita yang tahu.
Saya ketemu dengan Pak Budi Karya ya beberapa kali.
Tapi saya ingat-ingat, saya ketemu beliau terakhir itu waktu kepulangan dari Diamond Princess dari Jepang.
Kami sampai tengah malam ada di Kertajati.
Kalau waktu itu kalau nggak salah tanggal 29 Februari. 29 Februari.
Nah, saya hitung, hitung, hitung, hitung, wah, kalau saya ketemu sama beliau, mungkin beliau belum positif.
Kan dekat-dekat beliau juga.
Ya bertemu cipika-cipiki juga kan.
Tapi bisa saja masih menularkan kan?
Mungkin belum kena beliau waktu itu.
Alhamdulillah sampai hari ini ya aman-aman saja.
Jadi semua kita harus tahu.
Bagaimana kita bisa mengetahui?
Jadi rumah sakit itu hanya menangani yang betul-betul sudah merasakan gejalanya. Gejala.
Itu pendapat saya ya.
Kalau yang ngerti betul ya Pak Menteri Kesehatan atau ya kepala rumah sakit atau dokter.
Jadi kalau ini salah ya mohon maaf.
Karena saya bukan dokter gitu.
Akan membangkitkan semangat.
Akan membangkitkan optimisme.
Akan membangkitkan semangat kebersamaan.
Dan ketika negara dalam keadaan terancam.
Maka segenap komponen bangsa harus bersatu padu.
kita harus memiliki kekuatan
kita harus memiliki kekuatan
kita harus memiliki kekuatan
kita harus memiliki kekuatan
kita harus memiliki kekuatan
Karena kita rumah sakitnya juga kurang dan lain sebagainya.
Tapi ini kan kita lihat kan Wisma Atlet juga sudah disulap jadi rumah sakit.
Ini kalau bisa direplikasi di seluruh Indonesia.
Masalah kesiapan tempat tidur dan lain sebagainya.
Itu seharusnya bagaimana, Pak Doni?
Apalagi kalau jumlah yang menderitanya semakin meningkat.
Menekan angka kematian.
Yang penting adalah sebuah semangat untuk bergotong royong.
Semangat untuk saling menolong.
Selama dua ini ada.
Kita bangsa Indonesia tidak perlu khawatir.
Dari segi logistik ini kembali ke masalah kenapa orang kan panik dengan istilah.
Dan harga harga sembako juga meningkat dan lain sebagainya.
Supaya ini semua terpenuhi.
Belum lagi mungkin yang UMKM yang kehilangan mata pencariannya yang dibutuhkan untuk hidup dari hari ke hari ini.
Apa yang perlu disiapkan dan apa yang supaya membantu meringankan?
Ya, himbauan kepada mereka yang punya kemampuan di bidang ekonomi.
Ya, untuk ikut berpartisipasi.
Contoh masyarakat kita yang tadi Mbak Desi sampaikan.
Masyarakat yang bekerja di bidang UMKM pendapatannya berkurang.
Ya, mereka juga yang buruh harian mungkin udah nggak ada kerjaan lagi sekarang.
Ya, dalam beberapa hari ke depan mungkin mereka masih bisa bertahan.
Setelah itu mereka udah nggak punya apa-apa lagi.
Nah, kami di sini mencoba untuk menyusun suatu tim.
Ya, tim relawan.
Ya, dan saya kemarin nawarkan kepada Pak Andre, Ketua Iluni UI.
Apakah bersedia, berkenan tidak menjadi ketua tim relawan.
Nah, beliau berkenan, beliau bersedia.
Dan lewat tim inilah nanti bisa memobilisasi semua kekuatan yang ada.
Ya, menampung bantuan dari berbagai macam pihak.
Saya juga bicara dengan Ketua Kadin dan juga beberapa pengusaha.
Untuk meluangkan waktu mereka.
Memikirkan ya saudara kita yang sekarang ini mengalami kesulitan ekonomi.
Karena kalau tidak dibantu.
Nggak ada orang lain yang bantu.
Ya, katakanlah pemerintah telah memberikan bantuan.
Bantuan langsung tunai.
Dana desa juga bisa digunakan.
Desa bisa digunakan. Tetapi menurut saya ini juga mungkin belum cukup.
Akan membangkitkan optimisme.
Ya, akan membangkitkan semangat kebersamaan.
Dan ketika negara dalam keadaan terancam.
Maka segenap komponen bangsa harus bersatu padu.
Ya, kita sekarang lagi dalam posisi berperang.
Dan negara kita terancam.
Maka dituntut kita untuk menjabarkan.
Undang-Undang Dasar 1945 pasal 27.
Setiap warga negara berhak dan wajib ikut serta.
Dalam bela negara.
Nah, kita kan sudah punya program bela negara.
Mulai tahun 2018 yang lalu ya.
Nah, ini mari kita coba manfaatkan.
Sebuah kekuatan yang bisa kita lakukan.
Untuk membangkitkan semangat kebersamaan.
Tanpa ada semangat kerjasama.
Tanpa ada kekuatan untuk saling menolong.
Tadi Mbak Desi sampaikan, mereka yang nggak punya apa-apa lagi, terus siapa yang bantu?
Jadi peran pengusaha.
Peran dunia usaha di sini.
Ya, ekonomi tidak boleh.
Tidak boleh jatuh.
Transaksi jual beli.
Ya, tetap harus berjalan.
Ya, rumah makan harus tetap buka.
Ya, kemudian pasar-pasar harus buka.
Kemudian warung-warung kecil harus tetap buka.
Dan ini kan bisa memanfaatkan.
Jadi tidak harus ke restorannya.
Tidak harus ke restoran.
Tapi restoran tetap buka.
Restorannya tetap buka.
Walaupun orang tidak datang.
Mungkin sekali beli.
Satu keluarga nih.
Belinya katakanlah di rumahnya hanya ada 4 orang.
Dia beli 40 bungkus.
Dibagikan kepada sekitarnya.
Ada satu keluarga lagi yang isi keluarganya ya mungkin cuma dua orang.
Tapi karena secara ekonomi mampu.
Dia bisa pesan 100.
Dan dia pesan tiap hari.
Saya pesan tiap hari untuk 100 bungkus nasi.
Saya bagikan ke kelompok masyarakat di sini.
Ya, saya pikir kalau.
Kalau semua melakukannya.
Misalnya kalau di desa, apalagi di sana.
Karena petani, nelayan, dan kantong-kantong masyarakat yang ekonominya masih lemah itu.
Mau tidak mau ya harus mendapatkan ekstra perhatian ya Pak.
Kalau nelayan sama petani mereka nggak kesulitan.
Mereka mungkin sekarang malah lebih apa namanya, lebih banyak.
Walaupun mungkin kalau untuk dijual yang belinya belum tentu.
Tapi dalam situasi seperti ini.
Organisasi nelayan pun ya bisa bekerja sama dengan pengusaha-pengusaha yang ada.
Ini kan bisa masuk terus ke kota-kota besar ya.
Demikian juga petani.
Petani tidak boleh berhenti.
Petani harus tetap produktif.
Petani tetap memproduksi.
Apa namanya, kebutuhan pangan sehari-hari.
Jadi walaupun di kota-kota besar aktivitas berkurang.
Tetapi kegiatan ekonomi tidak boleh berhenti.
Nah, setahu Pak Doni, kesiapan pangan kita secara keseluruhan bagaimana?
Pada ratas beberapa hari yang lalu, Bapak Presiden mengatakan kebutuhan logistik nasional cukup.
Ya, beberapa menteri juga.
Ya. Nah.
Saya nggak tahu.
Tapi yang penting cukup.
Ya, artinya kita tidak perlu panik karena kita kekurangan logistik.
Kemudian juga mungkin juga sebagai cadangan.
Kita bisa punya stok sagu yang besar.
Sagu kita di beberapa daerah itu banyak sekali.
Tinggal alat untuk memproduksi sagu.
Sehingga bisa menjadi tepung sagu.
Dan tepung sagu mungkin bisa dikombinasi dengan tepung beras.
Nanti bisa menjadi beras.
Katakanlah banyak negara yang juga.
Mengalami kesulitan.
Indonesia harus mencari cara sendiri untuk tetap mempersiapkan pangan kepada masyarakat kita.
Ini musim apa namanya, musim panen mudah-mudahan sebentar lagi bisa jalan ya.
Untuk pangan saya yakin pemerintah telah memikirkan yang baik dengan baik.
Menteri Pertanian, ya, termasuk para menteri lainnya.
Sehingga kebutuhan pangan nasional bisa dipertahankan.
Nah, animo masyarakat, pengusaha untuk membantu semua.
Kita gotong royong dan semangat solidaritas ini bagaimana menurut Pak Doni?
Tetapi belum menyeluruh.
Apa kira-kira imbauan kira-kira untuk khusus bagi mereka yang mampu untuk diulang lagi lah.
Untuk mengingatkan supaya ini semangat gotong royong ini sebenarnya unik ya.
Indonesia kita memilikinya, ini saatnya kita gunakan.
Jadi kalau seluruh pengusaha nasional tergerak hatinya ikut berpartisipasi.
Terutama untuk masyarakat yang sekarang kehilangan pekerjaan.
Ada satu, dua, tiga organisasi yang mengurusin ini.
Walaupun nanti kita mengalami kesulitan.
Tetapi kan penderitaan itu bisa dibagi gitu.
Artinya masyarakat yang kesulitan ada solusi bagi mereka.
Ini solidaritas harus.
Solidaritas, tunjukkan solidaritas.
Jadi inilah kita sekarang praktek tentang Pancasila.
Jadi bagaimana kita bisa menjabarkan sila-sila Pancasila itu?
Mengerucut kepada satu kata, gotong royong.
Nah, kalau gotong royong ini bisa kita praktekkan dengan baik.
Tidak ada yang perlu dikhawatirkan.
Kesulitan pasti ada.
Ya, pasti ada.
Tetapi kita tidak perlu harus terlalu khawatir.
Iya, terima kasih banyak Pak Doni.
Kita juga mengharapkan tetap sehat selalu.
Insight with Desi Anwar kali ini dengan Doni Monardo sebagai kepala dari BNPB dan juga ketua ya.
Dari gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Memang ini informasi ini penting untuk didengarkan, penting untuk dipahami, dan paling penting untuk dijalankan.
Kedisiplinan itu harus kita terapkan.
Dan ini menurut saya mulai dari diri sendiri.
Kita harus bertanggung jawab terhadap apa yang kita lakukan.
Social distancing, jaga jarak itu mutlak harus dilakukan.
Jangan dianggap remeh.
Dan kita juga harus menjaga supaya kita tetap sehat.
Dan siapa tahu juga kita memiliki positif ya.
Tapi tanpa gejala.
Inilah yang harus kita semua patuhi lah.
Jaga kesehatan, cuci tangan yang sering.
Dan juga yang lebih lagi itu peduli ya terhadap mereka yang rentan atau vulnerable.
Dan apalagi kita juga harus berapresiasi.
Terhadap ya garda terdepan kita, yaitu perawat kita, dokter kita, dan semua pelayanan kesehatan kita.
Jangan sampai kita menambah kesusahan ya terhadap apa yang sekarang merupakan perang terhadap wabah COVID-19.
Sehingga ini harus melibatkan kita semua.
Dan semoga kita berhasil untuk memerangi wabah COVID ini dengan waktu yang cepat.
Anda juga dapat menyaksikan program ini di cnnindonesia.com.
Dan juga tentu saja di YouTube ya, Insight with Desi Anwar.
Sampai jumpa, bye bye dan stay safe everyone.
Social distancing atau jaga jarak.